Saya mau menanyakan keadaan Rena gimana ya, Mam?
Oh, hai Miss. Rena baik keadaannya.
Ya, ada apa ya, Miss?
Saya ingin reminder, hari ini jadwal fashion show di sekolah.
Acaranya pukul 11. Rena jadi datang kan?
Ya, ya, ya. Rena datang.
Oh baik, Mam. Saya ingin memastikan saja. Terima kasih ya, Mam.
miss saya udah udah sadar dok
Dok.
Dok! Dokter!
Pa, Mama udah sadar.
Alhamdulillah, Andin udah sadar.
Alhamdulillah ya Allah.
Ma, dari mana?
Tadi kita dari kantin, Pak.
Ada apa ini?
Bener Andin udah sadar?
Andin udah sadar.
Mbak Andin kok malah jadi sadar sih?
Gue pikir ini bakal jadi saat-saat terakhirnya Mbak Andin.
Apa dia udah tahu ya?
Kalau gue yang bawa Reina.
Ntar lagi juga Rena pulang kok.
Ini kenapa Nino reject telepon saya?
Nggak biasa-biasanya nih si Nino Riza.
Mungkin lagi meeting kali, Bu.
Ya udah kalau gitu aku pamit ya.
Ikut saya.
Tadi mama gimana lihat kamu?
Ada apa lagi sih?
Terima kasih ya.
Terima kasih karena kamu udah bawa Rena ke sini.
Kehadiran Rena udah buat Andin jadi semangat.
Alhamdulillah sekarang anda udah sadar.
Ternyata kamu sayang dan cinta juga sama Rena ya.
Kamu udah buang dia.
Niat gue tadinya bukan kayak gitu kali.
Saya nggak akan mempermasalahkan.
Soal pagi ini kamu bawa Rena diam diam.
Ya meskipun saya tahu.
Pagi ini kamu udah buat mama saya panik pasti di rumah.
Tapi kamu harus ingat, Elsa.
Kebenaran soal Rena.
Suatu hari pasti akan saya ungkap.
Nggak capek ngancem-ngancem saya terus.
Kamu ingat ya.
Bukan cuma saya orang satu-satunya.
Yang punya banyak.
Ingat itu ya.
Ada masalah di rumah.
Rena kan ma?
aku selalu tapi
Jadi Elsa bawa Rena ke rumah sakit.
Tapi berkat Rena datang ke sini.
Alhamdulillah sekarang Andin udah siuman, Ma.
Aduh, ya Allah.
Mama senang sekali dengarnya.
Yaudah kalau gitu.
Mama ke rumah sakit.
Mau jemput Rena sekaligus jenguk Andin.
Andin sudah siuman.
Alhamdulillah.
Dan ternyata Elsa itu bawa Rena ke rumah sakit untuk jenguk Andin.
Ini nomor siapa ya?
Saya mau menanyakan keadaan Rena gimana ya, Mam?
Rena baik keadaannya.
Ya, ada apa ya, Miss?
Hari ini jadwal fashion show di sekolah.
Acaranya pukul 11.
Rena jadi datang kan?
Oh baik, Ma'am.
Saya ingin memastikan saja.
Terima kasih ya, Mam.
Yaudah kalau gitu saya ke rumah sakit.
Nanti Mirna kamu temenin saya.
Udah kalau gitu siap-siap ya.
Andin udah siuman.
Kita ke rumah sakit.
Demplon jaga rumah.
Jaga rumah ya.
Siap-siap dulu ya.
Ya, saya siap-siap dulu.
Nanti mama mau beli ini buat papa.
Ini bagus deh kayaknya.
Boleh itu mah.
Soalnya meetingnya juga nanti siang.
No, kamu tahu Elsa di mana?
Ya gak tau lah ma.
Orang handphone aja diambil sama dia.
Yaudah coba kamu telepon pakai handphone mama aja.
Siapa tahu diangkat.
Ngapain handphone aku di bawah?
Kamu bawa handphone aku pasti bikin masalah lagi di luar sana, ya kan?
Kamu pikir papa sama mama tertarik dengerin masalah kalian?
Selesaikan masalah kalian di kamar.
Jangan di sini.
Sekarang jelasin semuanya.
Tapi kamu lagi tidur.
Akhirnya aku angkat.
Rena bilang dia pengen ketemu sama mamanya.
Makanya tadi aku bawa dia ke rumah sakit.
Kamu bawa Rena ke rumah sakit?
Untuk ketemu dengan Andin?
Elsa, kamu mikir gak sih?
Sampai jumpa.